Dasar siluman licik.
Aku sengaja mengujimu.
Tipuanku yang lebih hebat.
Sudah aku bilang berapa kali.
Mengapa jeruji besi ini?
Tidak ada satu.
Pun yang rusak.
Ini akan menjadi bukti.
Kebusukan Gagak Lumayung bodoh.
Mengapa kunci ini?
Bisa ada di ruang tahanan.
Kami tidak tahu.
Pasti ada yang berkhianat.
Mungkin kunci itu.
Diambil oleh Gagak Lumayung, Gusti.
Aku melihatnya sendiri.
Dengan mata kepalaku.
Yang menjebloskan orang-orang Pajajaran.
Masuk ke dalam penjara.
Prabu Munding Layang.
Alangkah lebih bagusnya.
Apa yang kau ketahui?
Sandika Gusti Prabu.
Pada saat itulah.
Ada yang memukul leher saya, Gusti.
Dan ada yang merogoh di saku saya.
Itu ulah Gagak Lumayung, Gusti.
Dari gerak geriknya.
Selama ini aku tertipu.
Siapa dia sebenarnya?
Prabu Munding Layang.
Ayahanda benar-benar akan menikah dengan Dewi Samudra.
Semoga kekhawatiranku ini tidak betul-betul.

tidak betul betul berjadi
tidak betul betul berjadi
tidak betul betul berjadi
kau merebut kekasihku
kau merebut kekasihku
Hatiku.
Aku suka dengan tontonan.
Ayah dan anak saling.

Bagiku mereka sama.

Lebih baik kau pergi dari sini.
Pernah mengganggu kekasihku.
Atau aku akan menghabisimu. Jagat Dewa Batara. Hamba.
Putraku sendiri. Hamba tidak
Mungkin membalas serangan.
Keluarkanlah seluruh kemampuan.
Hanya segitu kemampuan.
Kalau hanya segitu.
Kau akan mati di tanganku.
Percuma Raden menasehatinya.
Karena hatinya sedang terpengaruh oleh Dewi Samudra.
Apa yang harus aku lakukan?
Sadarkanlah Raka ya Allah.
Ini yang aku inginkan.
Ibunda, ibunda tenanglah.
Ada apa, Ibunda?
Ibunda membayangkan wajah ayahandamu.
Tiba-tiba terbayang di mata ibunda.
Ibunda merasakan.
Ibunda takut terjadi sesuatu pada mereka, Nak.
Mungkin itu hanya perasaan Gusti Ratu saja.
Kita sama-sama mendoakan Gusti Prabu Siliwangi.
Dan juga Raden Walangsungsang.
Agar bisa selamat.
Baiklah, kita lanjutkan perjalanan.
Lebih baik kau menyerah.
Putraku Walangsungsang sudah berada di dalam genggaman.
Jadi tidak ada alasan lain.
Untuk kau menekan.
Cobalah kau lihat.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Lihatlah, anakmu yang asli ada di sebelah sana.
Ayahanda, tolong aku, Ayahanda, tolong aku.
Dasar siluman licik.
Maafkan aku, Kanda. Aku sengaja mengujimu.
Aku yang lebih hebat.
Sudah kubilang berapa kali.
Kau tidak punya pilihan lain selain menikahiku.
Raden, tahan amarahmu.
Karena kalau kau menuruti emosi dengan menggebu-gebu.
Akan menghancurkan suasana, Ratih.
Bagaimana? Kali ini aku sangat yakin.
Dia adalah benar-benar putramu Walang Sungsang.